Dongeng Bahasa Indonesia.
Pada suatu ketika, ada seorang biksu di sebuah desa.
Dia tinggal di sana bersama istri dan anaknya.
Biksu itu hidup dengan cara yang berbeda.
Setiap pagi dia akan bangun, mandi di dekat sumur, pulang ke rumah, makan makanannya, dan kembali tidur.
Biksu itu memiliki segalanya.
Dia mempunyai ladang yang besar.
Di sanalah tumbuh berbagai macam buah dan sayur mayur.
Tapi dia mempunyai kebiasaan buruk.
Dia adalah biksu yang malas.
Keluarganya selalu khawatir karena dia tidak pernah mengerjakan apa pun dan dia selalu tidur sepanjang hari.
Apa kau akan tidur lagi? Ayolah bangun.
Bukankah kau harus pergi ke ladang sekarang?
Semua tanaman kita akan mati.
Tapi sepertinya usaha istrinya membangunkan biksu itu sia-sia.
Sang biksu membuka satu matanya, tersenyum, dan kembali tidur.
Tidak ada gunanya berusaha membangunkan dia.
Aku akan pergi ke ladang sendiri dan melihat semua apakah baik baik saja.
Tidak lama kemudian.
Anak-anak mulai membuat kegaduhan di rumah yang membangunkan sang biksu dan dia mulai main dengan mereka.
Pada saat itu, saat istri sang biksu kembali dari ladang, dia bertemu dengan orang bijak.
Kemudian dia mengundang orang itu untuk makan.
Aku tidak mempunyai kehormatan untuk bertemu denganmu sejak lama.
Kau harus ikut ke rumahku.
Beri aku kesempatan untuk melayanimu, Guruji.
Kau begitu baik.
Dewa akan selalu memberkatimu.
Saat istri biksu itu berjalan pulang dengannya.
Dia melihat kalau suaminya.
Oh, syukurlah dia sudah bangun.
Lihatlah suamiku, siapa yang datang ke rumah kita.
Segera setelah sang biksu melihat Guruji, dia bergegas pergi keluar dan menyambutnya.
Suami istri tersebut melayani Guruji dengan sangat baik.
Mereka memberi makanan.
Dan setelah makan, sang biksu duduk dan mulai memijat kaki Guruji.
Dia sangat senang atas keramah tamahan mereka.
Kemudian dia meminta biksu itu untuk melakukan permohonan.
Katakan, anakku, apa yang kau inginkan?
Akan kukabulkan apa pun permintaanmu.
Guruji, aku hanya punya satu keinginan saja.
Bahwa aku tidak perlu mengerjakan apa pun lagi.
Aku ingin secara ajaib orang lain mengerjakannya.
Baiklah, akan aku kabulkan permintaanmu.
Tapi ingatlah, kau harus membuatnya sibuk sepanjang waktu.
Dia tidak boleh diam.
Aku akan mengingatnya.
Setelah menyetujui permintaan sang biksu.
Guruji memberkatinya dan lalu pergi.
Tidak lama setelah Guruji pergi dari rumahnya.
Tuan, keinginanmu adalah pekerjaanku.
Katakan, apa yang bisa kulakukan untukmu?
Baiklah, lakukan satu hal.
Pergi dan siram ladangku.
Biksu itu sekarang sudah tenang.
sekarang dia tidak percaya
Tidak perlu mengerjakan apa pun.
Setelah beberapa saat, monster itu muncul kembali.
Tuan, pekerjaan yang kau minta telah aku selesaikan.
Aku harus apa lagi?
Kau sudah menyiram seluruh ladang dengan waktu yang cepat.
Pekerjaan apa lagi yang harus kuberikan padamu?
Kau harus memberiku pekerjaan.
Atau aku akan memakanmu.
Sang biksu sekarang ketakutan.
Dengan segera, sang biksu memberi pekerjaan lain pada sang monster.
Cepatlah, kau bajak seluruh tanahku.
Akan aku kerjakan dan segera kembali.
Saat dia pergi, sang biksu merasa tenang.
Dan dia berpikir.
Akan memakan waktu lama untuk membajak seluruh lahan.
Maka aku akan ke dalam dan makan makananku.
Sang biksu duduk dengan istri dan anak anaknya untuk makan.
Tapi kemudian monster itu muncul lagi di rumah sang biksu.
Eh, kau kembali lagi?
Kau sudah membajak seluruh lahan?
Aku harus apa lagi? Beri aku pekerjaan lain.
Pekerjaan apa yang harus kuberikan padamu?
Kemari, kemari.
Dan bermain dengan kepalaku.
Segera setelah sang biksu berkata itu, sang monster mulai bermain dengan kepala sang biksu.
Oh, dia jadi marah.
Seseorang hentikan dia.
Atau dia akan mematahkan leherku.
Aku harus apa?
Pekerjaan apa yang harus kuberikan?
Bagaimana kusingkirkan dia?
Kalau kau ingin menyingkirkan monster itu, aku bisa saja membantumu.
Tapi kau harus berjanji satu hal padaku.
Oh ya, ayolah, cepat katakan.
Kepalaku akan meledak sekarang.
Mulai sekarang kau akan melakukan semua pekerjaanmu sendiri.
Baiklah, aku setuju.
Sekarang mohon bantu aku untuk menyingkirkan dia dariku.
Dengar, lakukan satu hal.
Berhenti bermain dengan kepalanya.
Anjing kami, Moti, ekornya bengkok.
Ayo cepat luruskan.
Keinginanmu adalah pekerjaanku.
Akan kulakukan sekarang juga.
Terhibur karena melihat kondisi suaminya.
Suaminya, sang istri mulai tertawa.
Aku selalu memperingatkanmu.
Aku tahu suatu hari nanti kau akan diberi balasan karena menjadi pemalas dan sekarang kau lihat sendiri.
Ya, aku layak mendapatkannya.
Tapi dia akan meluruskan ekornya Moti dan segera kembali.
Lalu aku harus apa?
Apa yang kau bicarakan?
Memangnya ada yang bisa meluruskan ekornya Moti?
Aku, dia akan habiskan seluruh waktu untuk melakukannya.
Tapi pekerjaannya tidak akan pernah selesai.
Terima kasih kau sudah menyelamatkan aku.
Mulai sekarang aku akan mengerjakan pekerjaanku.
Aku tidak akan mengandalkan orang lain.
Kenapa kalian tertawa, anak-anak?
Oh tidak, kami semua sedang menertawai biksu yang malas.
Iya, jadi sekarang kalian tahu kan hasilnya kalau kalian tidak mengerjakan pekerjaan kalian sendiri?
Sekarang katakan padaku, kalian setuju untuk mengerjakan PR kalian sendiri, kan?
Atau kalian juga akan meminta secara ajaib pada orang lain untuk mengerjakan PR kalian?